Oh, ya saya tahu.
Pasti karena papa saya udah cerita semuanya ke kamu.
Soal kematiannya Roy kan?
Elsa, jangan kamu masukin hati, ya. Kamu tahu sendiri kan Elsa seperti apa. Elsa itu PR kita mah. Masih.
Kalau dilihat-lihat ya.
Kan Mbak Andin yang ngerebut Nino dari gue.
Kenapa jadi gue yang salah?
Untuk semua kesialan di hidup dia.
Mereka semua tuh apa nggak ngelihat ya?
Kalau gue lebih dulu dirugikan.
Gue juga kali sama menderitanya.
Tapi emang pernah ada yang peduli sama gue.
Bisa-bisanya mama malah ikut nyudutin gue.
Apa dia lupa sama perbuatan dia?
Dulu ke Andin. Mbak Andin emang pinter banget sih.
Kayak dia yang paling menderita.
Kalau dia masuk penjara kan gue juga udah.
Gue udah pernah masuk penjara juga.
Gue udah nebus semua kesalahan gue.
Tapi masih aja diungkit-ungkit terus.
Pak, kita jadi ke rumah sakit sejahtera aja ya.
Nggak jadi ketemu tadi.
Males gue kalau disalah-salahin terus.
capek tau gak
Masuk kerja lagi, udah ke kantor. Nanti.
Jess. Pagi, Ma. Pagi. Berangkat ya, Ma. Mau ke kantor? Iya. Minum dulu dong, sayang. Tuh, udah mau siapin. No, itu ada surat buat kamu. Baca dulu deh. Kayaknya Coba. Pengadilan. No, bukannya hari ini ada persidangannya Ricky ya? Ya kan? Astagfirullah.
Kok jadi nggak ingat kalau ada surat.

Bikin palsu tes DNA, terus obsesi dia terhadap Elsa. Ya mah, aku pengadilan aja dulu. Ya. Ya, bismillah aja, mudah-mudahan semua bisa selesai ya, No.
Mana ya? Hai, Al. Mau ngapain di sini?
Kenapa dingin banget sih sikapnya ke saya?
Pasti karena papa saya udah cerita semuanya ke kamu.
Soal kematiannya Roy kan?
Saya nggak mendengar apa pun dari kamu.
Sebenarnya apa yang sudah papa saya ceritakan itu.
Dengan yang seharusnya saya ceritakan ke kamu.
Gak mau denger apa pun dari kamu.
Kalau nggak bisa bikin lo pusing sendiri, Al.
Versi gue lebih menarik.
Daripada cerita papa.
Yang pastinya datar-datar aja.
Apa kamu tahu tujuan kamu?
Untuk menikahi Mbak Andin itu.
Untuk balas dendam.
Adik kamu, Roy, meninggal.
Dan kamu berpikir kalau Andin yang membunuh Roy.
Jadi jangan merasa sok bersih ya.
Dan mencoba untuk menyalah-nyalahkan saya.
Ya, saya cuma menyampaikan apa yang seharusnya saya sampaikan ke kamu sih, Al.